Kebakaran yang terjadi di permukiman Pinangsia, Jakarta Barat pada Kamis malam menyebabkan operasional KRL Commuter Line terganggu.
Akibatnya calon penumpang harus menunggu atau beralih ke moda transportasi lainnya.
Imbas kobaran api membakar jaringan listrik atas dan juga pemadaman listrik di Stasiun Kota Jakarta, Stasiun Manggarai.
Dipenuhi oleh para calon pengguna KRL Commuter Line tujuan Bogor.
Mereka terpaksa menunggu kereta kembali beroperasi karena informasi tentang gangguan jadwal akibat kebakaran besar di Pinangsia.
Tidak mereka dapatkan sebelum para pengguna sampai di Stasiun Manggarai.
Sebagian calon penumpang merasa kecewa karena setelah menunggu ternyata kereta tidak beroperasi lagi.